Udah dong, udah please, please udahan ngebutnya. Gue

Lu tuh kenapa bawel banget?
Lu tinggal diam, duduk yang tenang.
Selamat gue yang jamin.
Repot banget. Kita kan lagi buru-buru.
SIM dan STNK kalian saya tahan.
Kalian berdua segera urus di kantor polsek.
Sial, bawa sial.
tunggu tunggu tunggu
Gue gak mau ya bareng sama lo.
Terus lo mau naik apa?
Lu mau paksain mobil lu jalan sampai ban lu copot?
Gue tuh jauh-jauh dari lo aja tuh udah sial mulu.
Apalagi gue deket-deket sama lo.
Masih mending gue naik ojek sekalian.
Ini kesempatan terakhir buat lo ya.
Karena hati gue masih baik.
Ya ampun, ngeyel banget sih.
Beruntung banget gue.
siapa yang peluk lo lo yang tarik
Ini kesempatan terakhir gue masih baik banget sama lo nih.
Sebelum ada begal datang, lu dikeroyok.
Dan dirampok lagi, mendingan lo naik sendiri.
Denger ya, ini cuma gara-gara gue kepaksa.
Kalau nggak juga ogah.
Terima kasih malah gengsi.
Sabar kali, gue pakai tas dulu.
Udah buruan, lama banget sih.
Ngapain gue pegangan?

ya udah kalau enggak mau pegangan

kerjain gue lagi loh
Pegangan. Lo tuh masih aja ngebut-ngebutan ya. Ngerjain gue lagi lo. Bisa nggak pelanan dikit bawanya?
Kalau lo mau pelan-pelan.
Kenapa sih gak nurut banget sama gue, nanti kalau kenapa-napa gimana? Sekarang cepetan. Pelanin, pelanin.
Motornya.
sekarang cepetan pelanin

Lu tuh jangan ngeyel ya, gue lagi konsentrasi.
Kalau lu mukul-mukul gue, yang ada nanti kita nabrak.
Ya makanya lo nurut aja sama gue.
Gak usah kayak gitu.
Bawa motor yang biasa aja gitu loh.
Bawel banget lu sarapan cabe.
Tuh orang sembarangan aja bawa motor.
Dikira ini jalanan punya nenek moyangnya apa?
Harus kasih pelajaran tuh orang.
Si Raya kok belum datang ya?
Eh, gak usah.
gue mendingan tunggu di sini aja deh
gue mau ke kamar
Ian.
gue mau ke kamar
Mondi.
Ngapain dia di sini?
Gue gak ada urusan sama lo.
Gak usah ngeles.
Pasti lo mau cari gara-gara kan?
Mau cari masalah lagi sama anak warrior, hah?
Ini kampus. Kalau dosen ngeliat lu dihukum mau?
Ya terus masa gue harus diem aja ada orang luar?
Mau bikin onar di kampus kita.
Gue udah bilang sama lo ya, gue gak ada urusan sama lo.
Udah. Udah, kita cabut aja. Lo kasih tahu tuh teman lo.
Jangan sok tau.
Kalau sampai terjadi apa-apa di kampus gua.
Kita selesain semuanya di luar.
Sumpah tuh anak warrior.
Bikin mood gue rusak aja.
gak usah lo nge review

gak usah lo nge review
Gue lagi ada di parkiran kampus lo nih.
Kita bisa ketemu.
Parkiran kampus gue.
Kok lo tau kampus gue sih?
Udah lo datang aja dulu.
Nanti gue jelasin ya.
Ini gue juga mau deket sih.
Yaudah, buruan ya.
Ahmad mau ke mana?
Lo belum jawab.
Kok lo tau sih kalau gue anak kampus ini?
Kasir rumah sakit ngasih gue ini.
Gue kemarin nitipin kartu ini di rumah sakit.
Harusnya yang terima kasih tuh gue, bukan lo.
Mondi sama Raya kayaknya makin deket.
Waktu si Raya nolongin Mondi.
Kalau gitu gue cabut ya.
Jadi gimana ya enaknya?
kita gegak dia di depan
Lihat Mondi pergi. Udah dong, udah please, please udahan ngebutnya, gue kapok, sumpah.
Kenapa bawel banget? Lu tinggal diam, duduk yang tenang. Selamat.
Gue yang jamin. Repot banget. Kita kan lagi buru-buru.
Siapa sih cowok lu ya?
Ya terus kenapa dia kelaksonin kita terus?
Ya gak tau, tanyalah sama
Masa nanya ke gue? Berisik banget sih. Udah pegangan. Eh, sumpah. Lo tuh pengen bikin gue kena serangan jantung apa gimana sih? Lu tuh gak usah marah-marah sama
Gua masih untung kita nggak.
Nabrak. Tuh salahin mobil di depan, kenapa dia nyelip kita tiba-tiba berhenti?
Salah lo, lo ngapain sih pakai terbang-terbang segala? Lo kira lo pilot pesawat? Lu bilang salah gua. Gua menghindari kecelakaan.
Gara-gara lu ya, mobil gua sampai nabrak trotoar.